Minggir, minggir, minggir, minggir.
Ternyata anak itu ngejar Sekar juga.
Kurang ajar emang.
Ada apa sih, Gung? Emang siapa yang kurang ajar?
Kamu nggak ikut campur ya. Ini urusan saya.
Kenapa sih Mas Agung? Mas Agung nggak pernah kayak gini.
Kamu dari mana?
Terus ini siapa?
Dimas, temennya Agung.
Ini ya, Dimas itu dari Jakarta yang mau melakukan perjalanan ke Jogja.
Betul kamu dari Jakarta?
Iya Om, saya dari Jakarta.
Kenapa kamu nggak bilang dari luar kota?
Harusnya diajak masuk dong.
Bukannya tadi ayah yang gak nyautin salamnya Dimas ya?
Tadi menyapa saya?
Iya Om, tadi saya ngucapin assalamualaikum.
Dari luar kota harusnya diajak masuk.

ini dia ya pak
Mana sih?
Lu tuh dari mana aja sih, Kak?
Lu ngapain jaket-jaket gue dibawa, semuanya dibawa.
Lu mau ke mana sih?
Udah deh Kak, kita cabut aja yuk.
Enak gua sama tempat ini.
Bentar dulu, bentar dulu. Kenapa sih tiba-tiba ngomel-ngomel gini?
Udah deh, lu gak usah banyak nanya deh.
Eh, bukannya kayak gitu.
Ya lu cerita dong sama gue, ada apa sih? Kenapa lu ngomel-ngomel kayak begini?
Gue udah pantang injek tempat ini lagi.
Astagfirullahaladzim, gak boleh lu ngomong kayak begitu, Pak Mali.
Asal lo tau ya.
Gue udah nyesel kenal tempat ini.
Lu aneh ya, lu sendiri yang bilang katanya lu kangen sama musik.
Kalau ada musik lo bisa ngilangin kejenuhan lo.
Kenapa sekarang jadi ngomel-ngomel?
Gue emang kangen sama musik.
Tapi gue gak terima aja dibentak-bentak kayak gitu sama si Agung.
Emang dia pikir dia siapa?
Berasa seniman top aja tuh orang.
Lo kenapa dibentak-bentak sama dia?
Dia main marah-marah aja sama gue.
Lo kali yang salah ngomong sama dia, nyinggung perasaannya dia.
Ya mana gua tahu, Dim.
Apa mungkin lu pernah nyakitin dia?
Salah-salah ngomong atau gimana.
Males banget gue mikirin perasaan anak kampung kayak gitu.
Ya Allah, Dimas.
Lu gak boleh ngomong kayak begitu.
Kesel sih boleh kesel, marah boleh marah.
Lo emang kenyataannya dia anak kampung, mau gimana lagi dong?
Udah, lagi puasa juga.
Iya, tapi ntar tunggu buka dulu ya.
Tanggung bentar lagi nih.
Serah lu deh.
Jangan ke studio itu lagi, males gua.
Terus jawabnya mau kayak gimana?
Cuma nanya studio doang aja jawabannya ngebetein gitu.
Eh, dim, dim.
Udah, jangan dikejar.
Kenapa nggak boleh gue kejar? Gue kan cuma pengen ngobrol.
Aku gak suka sama sikap kamu tadi.
Kamu kira aku ini apaan?
Apa karena tadi siang warga demo?
Terus kamu jadi gak punya tata krama?
Aku jadi bingung liat perubahan sikap kamu.
Kayaknya studio musik itu emang perlu diperbaharuin deh.
Biar pikiran kamu juga baru.
Kalau udah kayak gini kamu bisanya diam aja kan?
Jangan melempem dong.
Tegar dikit bisa gak sih?
Aku masuk dulu.
Loh, tapi Sekar, Sekar. Loh.
Kok temennya nggak diajak masuk?
Ayolah, mampir dulu.
Minggir, minggir, minggir.
Anak itu ngejar Sekar juga.
Kurang ajar emang.
Ada apa sih, Gung? Emang siapa yang kurang ajar?
Kamu nggak ikut campur ya.
Sih Mas Agung? Mas Agung nggak pernah kayak gini.
Ini urusan saya. Sekarang saya minta kamu main band sekarang.
Ya ngeband lah. Main petak umpet emang.
Ntar warga pada datang terus demo lagi.
Ini udah jam berapa nih?
Nggak ada tapi-tapian.
Saya minta kamu ngeband sekarang.
Main tapi-tapian, ngeband. Main, main, main, main, main. Main, main, main.
Sekarang ini kuliah, kerja, atau apa?
Saya baru mau kuliah, Pak.
Wah, bagus, bagus.
Saya dengar mau ke Jogja ya?
Ada urusan apa ya?
Jadi gini Pak, orang tua saya nyuruh saya ketemu Mbah di bulan Ramadan ini.
Kalau orang tuanya itu.
Kerja di mana sih?
Ayah saya itu pengusaha, Pak.
Wah, bagus itu.
Pengusaha apa mungkin?
Wah, hebat itu.
Mulai lagi nih musisi gila itu.
Padahal RT warga semua sudah pada marah sama dia.
Si Agung nih.

padahal berapa kali tunggu warga
Masih juga melawan.
Rese dia emang. Iya tuh.
Wah, kalau gitu kita duduk.
Nggak tenang, pindah yuk.
Udah.
Astagfirullahaladzim, ribu banget ini. Anak nggak tahu diri.
Nggak bisa tidur.
Allah.
Berisik banget sih.
Kita harus ambil tindakan baru, Ma.
Bisa ini tinggal.
Saya.
Saya sudah tidak tahan.
Saya harus ambil tindakan.
Ayahmu bakar studionya.
Pak, tunggu, Pak.
Dengerin.
Ada suara warga di luar.
Keluar.
Keluar kamu.
Kamu ngapain berhenti?
Main terus, gak usah pikirin warga.
Mereka cuma bisa ngancem doang. Main cepetan ayo.
Enggak, Gung. Warga udah pada marah banget.
Kalau tidak kita bakar.
Bakar.
Seret!